Terima kasih Anda masih bersama kami.
Setiap musim ibadah haji ada tradisi warga yang dilakukan pihak keluarga jamaah haji di kampung halaman.
Di Cirebon, biasanya keluarga jamaah haji memasang gentong berisi air di depan rumahnya untuk minum warga lain yang melintas.
Tradisi ini diharapkan memberikan kesejukan bagi jemaah haji yang sedang menjalankan ibadah di Tanah Suci.
Yusuf, warga Desa Suranenggala, Kabupaten Cirebon ini hampir setiap harinya mengganti air mineral dalam gentong yang dipasang di depan rumahnya.
Kebiasaan ini terjadi saat kedua orang tuanya berangkat menunaikan ibadah haji ke Tanah Suci. Tradisi ini pun terus dilakukan.
Selain air mineral di dalam gentong, Yusuf juga menyediakan gelas dan gayung yang terbuat dari batok kelapa.
Air minum ini membantu masyarakat meringankan dahaga saat melintas.
Konon, warga yang meminum air gentong ini dipercaya bisa mengikuti jejak sang pemilik rumah yang tengah menjalankan ibadah haji ke Tanah Suci.
Yang diminum di sini juga ikut barokahnya. Terus kalau orang Jawa supaya ketularan hajinya.
Oh, biar ikutin jejaknya.
Biar ikutin jejaknya.
Keluarga jemaah haji mengaku tradisi ini biasanya diikuti para keluarga jamaah di kampung.
Tradisi ini juga dianggap sebagai simbol agar keluarga mereka yang tengah melaksanakan.
Melaksanakan ibadah haji bisa merasakan kesejukan serta khusyuk dalam menjalankan ibadah hingga pulang ke kampung halaman dan menjadi haji mabrur.
Buat istilahnya kan kalau ada orang musafir lewat minta minum, jadi mewakili biar di sana nggak terlalu panas gitu.
Sambil baca doa di sini juga.
Gentong itu berarti simbol untuk kesejukan atau Iya.
Benar, kesejukan biar hatinya tenang, adem di sana yang menjalankannya, biar khusyuk lah ibadahnya gitu.
Selain itu, keluarga jamaah juga melaksanakan doa bersama setiap harinya untuk keselamatan keluarga mereka di Tanah Suci.
Belum diketahui jelas sejak kapan tradisi gentong haji ini sudah ada.
Namun sebagian masyarakat Cirebon selalu melakukan tradisi turun-temurun ini.
Dan menjadi bagian salah satu syarat dari adat masyarakat wilayah Cirebon.
Jerry Komara, Cirebon.